mas kenapa saya dekat dengan dia
Hahaha.
Akhirnya kau jadi milikku, sayang.
Bersatu untuk selamanya.
Kayak gini sih? Ih, Mas. Aduh, Mas. Sayang. Sayang.
Ratih, sayang.
Ratih! Ratih!
Jadi kita impas. Jangan, aku udah jadi istrinya Aryo. Iya.
Jangan kau sebut nama itu lagi. Aku benci.
Hancurkan kebahagiaanmu. Dan sekarang, hidup hancur.
Mas Aryo, tolongin aku. Mas. Bagus. Akhirnya lu.

Sekarang mampus lu.
sama seperti yesterday cailli madossah
jangan kamu kotorkan tangan kamu dengan darah manusia mas

Aryo, ampun yo. Jangan bunuh gua, yo.
Aryo. Awas.
Siapa dia, Mas?
Aku juga nggak kenal.
Wah, masa kamu lupa, yuk?
Ini aku temanmu dulu, waktu kamu narik becak, yuk.
Kamu sekarang sudah jadi orang kaya.
Eh, dengar ya.
Gua tuh nggak kenal sama lu.
Lu gue bisa tuntut lu.
Orang miskin, tukang becak.
Mentang-mentang sudah jadi orang kaya, lupa sama teman.
Seharusnya kamu bersikap seperti itu pada tukang becak tadi, Mas.
Aku harus mengakui kalau aku pernah kenal sama dia.
Yang bener aja.
Kalaupun emang benar, apa salahnya sih, Mas?
Tarik beca itu kan pekerjaan halal.
Nggak pernah yang namanya jadi tukang becak.
Dulu aku memang miskin, tapi sekarang kamu lihat, aku orang kaya.
Aku nggak mau terus-terusan dihina sama orang.
Kamu ngerti nggak sih?
Mencium aku.
Kamu mau menampar aku? Jangan mentang-mentang kamu anak orang kaya.

Kamu anggap aku menikah dengan
Kamu itu karena uang.
Artinya. Aku muak dengan sikap kamu. Mau ke mana kamu? Mau ninggalin aku?
Setelah semua ini,
Semuanya untuk kamu.
Kamu malah mau.
Kamu itu betul-betul wanita yang gak
Tahu diri ya. Kalau kau mau pergi, pergi. Ayo pergi.
Kalau kau sudah tidak suka sama aku lagi.
Silahkan tinggalkan rumah ini. Pergi dari sini.
Mas, Mas, dengarkan aku dulu, Mas.
Hah, pergi. Aku nggak suka lihat muka kamu. Silakan kembali ke rumah.
Apa yang udah gue lakuin sama Rara.
Aku gak bakal maafin diri aku kalau sampai terjadi apa-apa sama kamu.
apa yang mau lakukan yuk
Apa yang kamu lakukan pada Ratih?
Apa yang kamu lakukan?
Nanti kenapa, Mbok?
Kamu nggak tahu?
Pergi kamu dari sini.
Kamu udah membunuh anak aku.
Aku nggak akan maafin kamu.
Pergi.
Maafkan suamimu. Dia sudah menyesali perbuatannya.
Maafin aku, Ratih.
Bisa maafin aku.
Pelan-pelan dong sayang, kamu kan baru sembuh. Iya, cerewet banget sih kamu.